Ya, walaupun sedang sibuk beraktivitas begitu untuk menyelamatkan nyawa para pemudik.
Ini petugas jaga di gerbang tol sementara Kertasari Kabupaten Tegal tetap melaksanakan sholat Idul Fitri.
Namun ini bersama warga dan juga para pemudik.
Iya, di tengah menjalankan tugasnya, gabungan petugas polisi, TNI, Jasa Marga, dan juga patroli jalan tol.
Tetap berusaha melaksanakan ibadah salat sunnah Idul Fitri.
Takbir berkumandang di pos jaga gerbang tol sementara Kertasari menyambut jamaah salat Idul Fitri.
Lapangan Pos Terpadu di Kertasari ini sengaja disiapkan sebagai lokasi sholat Idul Fitri.
Tidak hanya petugas, salat Id ini juga dihadiri oleh warga sekitar dan pemudik yang melintas gerbang tol.
Kesempatan melaksanakan salat Id berjamaah di pinggir tol ini tidak disia-siakan oleh Wati dan keluarganya.
Pemudik asal Depok, Jawa Barat yang akan menuju
Semarang. Enggak sih, sebenarnya belum tahu. Ternyata ada sholat Id, ya udah papa langsung.
Salat Idul Fitri berjamaah di pos terpadu Tol Trans Jawa ini hanya berlangsung di Kertasari.
Gardu tol sementara Kertasari adalah gardu terakhir yang menyambungkan tol Trans Jawa dengan jalur darurat Pemalang Semarang.
Merupakan yang pertama kali mungkin ya kita melaksanakan sholat Idul Fitri bersama-sama dengan petugas pengamanan.
Dengan para pemudik di jalur tol operasional akan memasuki ke jalur tol fungsional Kertasari.
Arus lalu lintas di gerbang tol Kertasari pada hari Lebaran terasa lengang.
Dari 12 gardu yang ada, hanya 6 gardu yang dibuka untuk transaksi.
Tidak tampak antrian kendaraan yang bertransaksi di sepanjang gardu tol.
Manggar Fatani, Tegal.